Di tengah maraknya kreasi kuliner modern,
Ragam kuliner Nusantara tetap diincar.
Sajian khas Palembang misalnya.
Kini mudah ditemukan di luar Sumatera Selatan.
Di Jakarta, ada beberapa tempat yang menyajikan.
Hidangan legendaris khas Sumatera Selatan.
Yang pertama, saya akan menikmati pempek.
Penganan yang terbuat dari daging ikan.
Yang digiling halus dan dicampur dengan tepung kanji ini.
Konon telah ada sejak abad ke-16.
Disantap bersama kuah cuka berwarna hitam kecoklatan.
Pempek digemari orang se-Indonesia.
Racikan kuah cuka dengan gula jawa batok.
Dan asam jawa yang kental.
Menjadi faktor penentu rasa pempek.
Dan membuatnya makin nendang.
Kalau orang asli Palembang,
Cara makan pempeknya nggak seperti saya tadi.
Tapi cukanya dituangin ke
Mangkuk ini.
Dan pempeknya itu nggak dipotong-potong.
Alias langsung digigit dan cukanya dihirup.
Ternyata makan pempek ala orang asli Palembang seru juga ya.
Saat menggigit pempek yang kenyal.
Rasa ikan tenggiri membekas di lidah.
Lalu, kuah cuka yang saya hirup.
Menyeruak ke lidah membasahi setiap gigitan pempek di dalam mulut.
Benar-benar menggugah selera.
Pempek memang menjadi ikon makanan khas Palembang.
Tapi nggak cuma pempek loh.
Ada banyak varian makanan khas Palembang yang juga nggak kalah enak.
Mau tahu apa aja? Ikut saya.
Berikutnya, saya menjajal pindang.
Pindang merupakan olahan ikan patin.
Dengan perpaduan rasa segar, gurih, dan pedas.
Beberapa rumah makan mendatangkan ikan patin langsung dari Sumatera Selatan.
Saya mencoba pindang khas Meranjat.
Sebuah daerah di Ogan Ilir, Sumatera Selatan.
Cirinya adalah kuah pekat yang mengandung 15 jenis rempah.
Lengkap dengan taburan nanas, serai, dan daun kemangi.
Agar racikan kuah pindang meresap,
Pembuatannya memakan waktu hingga

di mana semua pindangnya dikirim dengan sebuah perut
Saya pun mencoba brengkes.
Pepes ikan patin yang dilumuri tempoyak durian khas Palembang.
Brengkes.
tempoet durian khas palembang
Sumatera Selatan ini yang makin mantap karena aroma durian yang manis ini.
Bikin merasuk ke patin yang ada di dalam.

Aftertaste-nya pedesnya, wah, sadis.
Ini lezat banget sih.
Bagi warga Palembang di perantauan,
Menikmati pindang patin bisa mengobati kerinduan pada kampung halaman.
Kalau Palembang banyakkan nanasnya.
Ya kan? Ya kali ini semuanya sepertinya mewakili nasional aja.
Jadi bisa untuk semua orang.
Makanan Palembang.
Memang banyak mengandalkan ikan sebagai bahan baku.
Sebagian besar kreasi kuliner khas Palembang berbahan dasar ikan air tawar.
Di Palembang itu kan kita di pinggiran sungai.
Nah, masyarakat di pinggir sungai itu terbiasa menangkap ikan yang ada di sungai.
Sehingga kenapa bahan dasar pempek itu pertama.
Itu tawar.
Meski didominasi ikan, ada juga makanan khas Palembang yang tidak berbahan dasar ikan air tawar.
Salah duanya adalah mie celor dan martabak kari Palembang.
Sekilas, mie celor seperti mie Nusantara lainnya yang merupakan adaptasi mie ala Tionghoa.
Bedanya, mie celor menggunakan mie gandum Hokkien dengan perpaduan kuah santan dan susu yang dicampur udang halus.
Sementara martabak kari Palembang dipengaruhi hidangan India.
Bedanya, kari Palembang identik dengan isian kentang dan daging sapi, lengkap dengan potongan cabai hijau dalam kuah cuka.
Dengan modifikasi racikan rempah, kari Palembang menawarkan rasa yang lebih sesuai dengan lidah Nusantara.
Uniknya mie celor, biasanya kalau kuah-kuah yang bersantan atau pakai
Susu itu kan agak bikin mahteh.
Tapi ini gila, ini seger banget.
Bikin pengen terus ngunyah-ngunyah.
Nah, kalau yang martabak kari, kita tahu kalau kari itu kan biasanya rempah banyak banget isinya di dalam.
Tapi karena ada kentang jadi bikin netralisir.
Jadi aroma rempahnya tidak terlalu tajam di lidah, yang bikin jadi lebih soft dan enak banget.
Menikmati kuliner khas Palembang tak lengkap bila tak mencicipi minuman khasnya.
Es kacang merah.
Minuman segar ini selalu ada di setiap tempat makan khas Palembang. Roni Satria, Robin Kitt, Jakarta.